Data dari komunitas Zero Waste Nusantara pada 2019.
Rata-rata wanita menggunakan 4-5 pembalut sekali pakai setiap hari.
Jumlah itu belum dikalikan dengan lama periode menstruasi yang datang setiap bulan.
Kalau dihitung, jumlahnya bisa di atas 300 pembalut per orang setiap tahunnya.
Ketika dibuang semula, sampah akan teronggok di tempat pembuangan akhir.
Dan dalam waktu yang lama akan menghasilkan gas metana.
Gas ini adalah salah satu pemicu pemanasan global yang berujung pada perubahan iklim.
memang agak unik ya sistemnya seperti tampon begini
Cara yang lain, yaitu menciptakan yang namanya pembalut pakai ulang seperti ini, atau ini juga pakai ulang ya, tapi namanya menstrual.
Cup. Kalau ini beda, kalau ini mungkin sudah tahu lah ya bayangannya bagaimana cara memakainya. Nah, tapi kalau ini memang agak unik ya, sistemnya seperti tampon begini. Jadi kalau mau
Pembalut kain dijual dengan beragam ukuran menyesuaikan kebutuhan penggunanya.
Sementara itu ada juga menstrual cup yang terbuat dari bahan silikon.
Respon positif terhadap dua jenis alternatif pembalut pakai ulang ini diakui oleh sang penjual.
Ia mengaku animo masyarakat akan produk pembalut pakai ulang.
Setiap tahun semakin meningkat.
Rata-rata 200 hingga 300 buah pembalut pakai ulang terjual setiap bulan.
Salah satu pengguna pembalut pakai ulang adalah Fitria Sungkar.
Warga negara Indonesia yang kini tinggal di London, Inggris ini mengaku telah memakai
Pembalut kain pakai ulang selama 1,5 tahun.
Selain peduli akan dampak negatif sampah pembalut sekali pakai,
Fitri mengaku menggunakan pembalut pakai ulang jauh lebih ekonomis.
Bagaimana pembalut wanita itu tuh bisa terurai, itu tuh mungkin kitanya sudah meninggal, itu sampah kita tuh masih ada gitu.
Jadi sebenarnya alasannya tentang isu lingkungan.
Sama lebih apa ya, ekonomis sih.
Dari sudut pandang medis, penggunaan pembalut kain pakai ulang maupun menstrual cup tidak ada efek negatif terhadap organ reproduksi manusia.
Dengan syarat penggunaan rutin mengganti alternatif pembalut pakai ulang minimal 4.
Jam sekali dan mencucinya dengan bersih.
Jadi sebenarnya sih nggak ada masalah ya selama dicuci dengan bersih dan higienisitasnya terjaga itu aja.
Karena nggak, daerah situ tuh nggak perlu steril.
Kayak kita pakai menstrual pad yang biasa pun itu juga kan nggak perlu steril.
Kan cuma ditutup plastik biasa dan dikemas biasa, nggak ada pakai
Yang penting bersih intinya sih itu.
Ali juga menambahkan menggunakan pembalut sekali pakai juga tidak menghindarkan wanita.
Dari kemungkinan infeksi.
Sehingga menjaga kebersihan pembalut apa pun jenisnya adalah sebuah kewajiban. Dea Kartika, Muhammad Iqbal, CNN Indonesia.